Calon Presiden Prabowo Subianto menghadiri kampanye di Ciamis, Jawa Barat.
Selain berjanji menurunkan harga listrik pada 100 hari pertama masa jabatannya,
Prabowo juga berjanji pulangkan Habib Rizieq jika ia terpilih.
Kampanye calon presiden 02 Prabowo Subianto digelar di lapangan Lokasana Ciamis, Jawa Barat pada Sabtu siang.
Ribuan simpatisan dan kader partai pengusung memenuhi lapangan sejak pagi hari.
Kedatangan Prabowo Subianto langsung disambut antusias pendukungnya.
Dan capres yang berpasangan dengan Sandiaga Uno ini diarak naik bahkan ke panggung kehormatan.
Selain orasi, Prabowo Subianto juga menerima sumbangan dana kampanye dari simpatisan dan relawan.
Insya Allah kita akan membangun Indonesia yang benar-benar bisa dinikmati oleh seluruh rakyat Indonesia.
Keadilan untuk semua.
Ada kekuasaan yang selalu ngancem-ngancem rakyatnya.
Saya menang nanti, saya akan jemput Habib Rizieq sendiri.